Lagi diomelin sama bininya.
Lu diinterogasi sama si Sopi ya?
Terus, terus, terus.
Aku nggak tahu, Bang.
Lu bukan anak baru lagi.
Lu udah gua anggap.
Lu boleh gabung sama kita-kita, boleh.
bini kita katanya udah berjalan
Di kamar mandi lama banget.
Udah kita duluan aja makan.
Katanya di kampusmu mau ada libur ya?
Mau liburan semester?
Lama? Ya lumayan.
Makanya takut bosen, bilang mau cari kerjaan sambilan.
Nanti kamu jangan lupa jemput Sadam ya.
Mbak Nuni mau ikut narik?
mana ada ada aja sih
Kalau penumpangnya penuh bagaimana, Sob?
Katanya angkotnya jarang penuh.
Jadi Sopi nggak boleh ikut.
Bilang aja kalau Sopi nggak boleh ikut.
Takut ya nggak bisa ganjen-ganjenan sama penumpang.
Lo ikut dah.
Bagus kalau begitu.
Kalau Dinda ikut narik.
Dinda bisa jadi kernet.
Jadi kita indak usah bayar togop.
Hemat, indak rugi ambo.
Ih, siapa yang mau jadi kernet?
Wulan mau jadi penumpang biasa.
Ate takut ketahuan ya punya pacar.
Indak, indak.
Kalau Dinda ikut.
Bangku penumpangnya terpakai satu.
Beneran Nabila mau kerja?
Tapi lagi nyari-nyari sih mau kerja apa.
Ntar kuliahnya bagaimana?
Ya kan ambilnya pas selama liburan aja.
Ntar kalau kuliah udah masuk berhenti ya.
Umi beneran mau ikut?
Depan aja, Mi.
Biar pacarnya nggak naik.
Kok mukanya kayak orang ketakutan?
Ambilin minyak di dapur.
Iya, minyak sayur.
Iya.
Kalau si Neneng sampai nelepon.
Bisa kiamat dunia.
Jadi pakai beginian.
Itu sepatunya dipakai.
Apalagi si Sob.
Sama-sama. Boros.
Segala. Dari
Sini ya. Iya, Bu. Nih Bang uangnya. Makasih.
Baru di Depok aja udah nggak ada penumpang, Mi. Padahal Abi bawanya merayap tuh dari.
Lu nanggung. Mau bagaimana? Ya terus aja, nggak apa-apa.
Belum satu rit aja udah capek, Umi. Sopo yang capek?
Kenapa? Kagak. Kagak kenapa-napa. Iya bang, dari tadi diam aja. Biasanya ngegodain kita, bang.
Atau lagi diomelin sama bininya?
Bang, stop, stop.
asap dangband efek